Disaksikan oleh Ibu Sylvia sebagai istrinya Pak Arta.
Kalau Ibu Sylvia masih belum bisa memberikan kesaksiannya.
Saya akan datang besok.

Ini ada apa sih? Hah?
Dia tuh harus dikasih pelajaran.
Ya Allah, Pak Reno, kita.
Kita udah keliling berkali-kali, Pak, tapi ibu saya belum ditemukan, Pak.
Bella sama Syifa belum ditemukan. Dan sekarang ibu saya.
Saya benar-benar khawatir.
Mudah-mudahan mereka cepat ditemukan.
Mamaku nggak kelihatan ya dari pagi. Apa jangan-jangan mama lagi sakit?
Terguncang dengan
Kamu kenapa? Radit, aku mau lihat keadaan Mama dulu ya. Jangan.
Lama-lama. Habis itu siapin aku makan.
Ma, Ma bangun, Ma, udah siang. Mama udah makan belum?
Kenapa Mama diem aja? Masa Mama

Gimana dong ini? Aku takut mama kenapa-napa. Afif harus

Soal ini. Halo, Kak. Ini dia. Kak. Halo. Karena, halo. Ada apa ya? Karena mau laporkan sama aku. Biarin aja. Aku bakal bilang sama
karina tempatmu aku kan ada apa kan
Gak usah khawatir. Mama kakak.
Kan aku udah bilang berkali-kali sama kakak. Kakak jangan.
Gimana, Pak? Apa surat
Wasiat dari Mas Arta udah bisa dibacakan? Bisa.
Harus disaksikan oleh Ibu Sylvia.
Sebagai istrinya Pak Arta. Kalau Ibu Sylvia masih belum.

Ada apa sih? Hah? Dia tuh harus.
Pelajaran, Om. Sering.
Mau ngaduin masalah Mama Sylvia ke Afif. Terus kamu ngapain sama Kak Sylvia? Hah?
Sendiri. Gimana sih kamu? Kamu
Tahu nggak pengacara itu bilang apa? Kalau kasih.

Sabar dong sedikit kamu. Maaf, Om. Lepasin Radit, aku gak ada maksud apa-apa. Tapi Afif harus tahu keadaan Mama.
Papa kamu tuh udah meninggal. Dan surat wasiat.
Udah dibacain.
Jadi nggak usah bikin masalah.
Lagi di sini. Harus.
Kamu tuh berdoa tahu. Semoga papa.
Kamu meninggalkan salah satu hartanya.
Buat kamu. Malah bikin masalah aja.
Karena telepon aku kan? Ada apa?
Afif, Mama pingsan. Pingsan?
Halo dokter. Dokter ke rumah ya.
Sekarang. Iya. Iya benar, dokter. Ya, makasih.
Aku tunggu ya. Ya. Gawat kalau ketahuan.
Sama dokter. Bangunin Kak Sylvia.
Kamu yang kasih dia obat tidur.
Bangunin. Iya, Om. Ini orang ngapain tidur?
Tidur di sini. Oi, bangun, oi. Bangun. Pergi, pergi, pergi. Pergi. Mas, Mas lihat anak saya. Enggak lihat, enggak lihat, enggak lihat, enggak lihat.
Bella. Bella. Bella.
Bella!
aku cuma pengen tahu aja
Bye.
Aku kan udah bilang sama kamu, gak usah.
Ngurusin mereka lagi. Enggak.
Aku cuma pengen tahu aja.